Dan untuk mengetahui bagaimana suasana Ramadan di Taiwan, telah terhubung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Dengan warga negara Indonesia yang ada di kota Taipei, Narpati Wesa Pikatan dan Riva Widyaningrum.
Langsung saja kita sapa. Selamat pagi waktu Indonesia, Mas Sesa dan juga Mbak Rifa.
Itu ada si kecil siapa namanya itu?
Yang kecil siapa itu?
Kirain tadi berdua aja, ternyata ada si kecil juga di sana.
Belum disapa. Wah, pas banget. Siapa
Namanya? Siapa namanya?
Pinter banget. Oh, udah jadi namanya nama di sana nih jangan-jangan nih.
Namanya sudah asimilasi.
Sudah asimilasi.
Oke, Mas Esa, Mbak Rifa, ini boleh diceritain dong udah berapa lama nih tinggal di Taiwan?
Terus ini bagaimana nih sejauh ini menjalankan ibadah puasa di sana?
Kami di sini udah hampir 5 tahun dari tahun 2016.
Menjalani studi S3, terus ya sekarang Ramadan karena COVID ya, sedikit berkurang sih semarak Ramadannya.
Tapi masih agak lebih mending dibanding tahun lalu.
Tahun lalu itu benar-benar nggak bisa, apa ya, dilarang sholat.
berjamaah di masjid itu benar benar saat itu masih belum boleh gitu
Masih belum boleh gitu. Kalau sekarang sih sebenarnya sudah boleh dan buka bersama dengan teman-teman juga boleh.
Cuma masalahnya hari Jumat kemarin itu ada ini klaster baru yang pilot Indonesianya ke masjid.
Oh, ada pilot Indonesia juga yang ikut kena.
Terus jadinya bagaimana?
Keagamaan di masjid.
Sementara di off dulu satu minggu sih katanya.
Selama satu minggu.
Selama sepekan ya.
Oke, tapi terkait dengan adanya pilot yang terkena COVID-19.
Tentunya tapi dengan aktivitas yang seperti saat ini, tapi tetap bisa untuk melakukan ibadah lainnya seperti halnya sholat di masjid tempat lainnya.
Banyak nggak sih masjid di sana?
Kita dua yang paling sering ya kalau di Taipei.
Ada Taipei Grand Mosque sama satunya lagi kita sebut masjid kecil, soalnya memang kecil. Taipei.
masjid kecil soalnya memang kecil

ada kegiatan juga di sana
Sih masih bisa ya kalau apa di masih.
Cuma sekarang karena kasusnya kan di Taipei Grand Mall.
Pilotnya kan dua ke sana, ternyata positif.
Terus putranya positif juga.
Jadi yang Taipei Grand Mosque ditutup sejak Jumat kemarin, baru Jumatan kemarin.
Terus akhirnya yang di masjid satunya ikut tutup juga.
Gitu sementara satu minggu ini.
Karena yang apa, jadi yang sholat bersama di TGM itu jadi harus apa, self health.
Jadi 400 orang ya?
Orang itu langsung didata untuk self health management.
Nah, ini masih berbicara mengenai situasi di masa pandemi, tentunya dengan pembatasan begitu yang dilakukan di sana.
Kalau dari Mas Sesa dan Mbak Rifa sendiri,
Ini bagaimana ini kemudian melakukan kegiatan dan menyikapinya?
Apa saja yang dilakukan untuk mengisi bulan Ramadan di sana?
Kalau misalnya kita sehari-hari sebetulnya ya kalau di sekolah kami.
Institusi kami itu Taipei Medical University itu.
Dari PPI-nya itu sudah menyediakan kayak acara buka bersama.
Tiap hari itu buka bersama.
Terus sholat bersama, tarawih bersama itu selalu dilakukan tiap hari.
Ini mulai dilakukan sejak 2 tahun yang lalu, tapi begitu tahun lalu ada pandemi, kita nggak bisa melakukan.
Terus tahun ini alhamdulillah sudah bisa boleh melakukan.
Jadi itu sudah setiap malam itu dilakukan, tapi terus ya kemarin itu.
Sekarang jadinya kita cuma bisa diadakan makanan aja.
Nanti setiap mahasiswa datang mengambil makanan.
Ini Kadang aja puasanya. Kamu sudah puasa belum? Satu kali. Baru.
baru satu kali
Biotech.
Kali. Oh.
oh pintar dong
Ini gimana cara ngajarin puasa di sana?
Apalagi ini kan kita jauh dari Indonesia yang mayoritas agamanya Muslim di sana juga ya otomatis kita jadi.
Banget di Ramadan.
Libur ya, di sini alhamdulillah dari awal COVID itu sekolah dan kantor tidak pernah libur.
Jadi ya memang masuk sekolah.
Dan kalau di sekolah kan ada snack pagi, snack sore, makan siang. Ya. Di situ.
Seperti biasa.
Baru libur ya.
Ngajarin puasa.
Ngajarin puasanya libur ya.
Wah, masih ngantuk.
oh udah ngantuk
Masih ngantuk dia.
Berarti hari ini hari libur ya?
berarti nggak ada kegiatan
Kegiatan di luar ya untuk hari ini.
Nggak ada perkuliahan juga nggak ada ya?
Nah, ini berarti kalau kegiatan dibatasi begitu ya, untuk buka puasa.
Biasanya kan kalau di Indonesia mungkin Mas Sesa dan Mbak Rifa ini ingat ada tradisi ngabuburit begitu ya.
Nah, kalau di sana seperti apa dengan adanya pemberlakuan lockdown dan juga pembatasan?
Dengan adanya klaster baru tadi yang disebutkan.
Ini bagaimana kalau kemudian pengen cari makan misalnya untuk buka puasa dan sahur?

nah berarti kalau mau cari makanan
Berarti kalau mau cari makanan?
Masjid dan ke institusi yang berkaitan saja.
Kalau memang mau pergi-pergi keluar, ya tetap boleh gitu.
Cuma karena ini kemarin Mas Esa ke masjid.
Jadi belum bisa ke tempat umum dulu dan naik public transport gitu aja.
Cuma memang tidak ada harus karantina rumah gitu, tidak ada sih.
Jadi istilahnya juga bukan lockdown sih ya. Iya, lockdown juga.
tapi masih bebas sudah kemudian
Kalau kayak ke supermarket itu juga masih boleh.
Semua ya. Jadi diwajibkan bermasker.
Karena sebelumnya itu sekarang juga apa ya, lebih ke himbauan sih untuk pakai masker itu.
Dan juga kalau ke tempat tempat tertutup dan publik.
Masih yang bisa berdekatan gitu memang disuruh pakai masker lah ya dia.
MRT mati dan sebagainya itu.
Oke, tapi ini Mas Sesa dan
Care fun gitu kalau menangani COVID itu kayak serius.
Tapi juga kalau udah mulai loose gitu dia.
Mereka juga santai.
Tapi begitu ada kasus langsung double down.
Langsung dicari semuanya yang ini kasus lokal ataukah impor.
Dan langsung di tackle semuanya ya.
Khususnya di Taiwan seperti itu sih.
Jadi mungkin karena itu juga.
Kasusnya di Taiwan juga masih sedikit sampai sekarang. Iya.
Mas Esa dan Mbak Rifa ini sudah divaksin?
Karena kemarin itu baru dibuka untuk umum itu baru 2 minggu ya.
Terdaftar.
Boleh sebenarnya daftar. Dari
Foreigner, mahasiswa boleh.
Dengan biaya sendiri.
Tapi perwakilan Indonesia di sana nggak ikut memfasilitasi bagaimana bisa mendapatkan vaksinasi gratis?
Di sini bayar.
Pakainya Taiwan itu AstraZeneca yang baru ini.
Berapa itu harganya di sana?
Harganya berapa di sana kalau misalnya harus bayar?
Sekitar 300 ribu sekali suntik.
Kan booster dua kali ya.
Berarti 1.200.000 lah.
Oh, sekitar segitu ya.
Berarti kita patut bersyukur ya di Indonesia ya.
Masih dapat fasilitas gratis.
Walaupun banyak yang menolak juga.
Iya, betul.
Tapi di Taiwan ini juga belum terlalu banyak yang ingin vaksin ya.
Karena mungkin masyarakat taunya di sini masih aman, masih aman.
Akhirnya kemarin setelah yang kelompok prioritas dapat jatah semua, baru dibuka untuk umum.
Karena memang responnya katanya kurang baik gitu ke masyarakat.
Karena memang kalau kita lihat sendiri tadi juga disebutkan sama Mbak Rifa begitu.

COVID-19 di sana itu masih sedikit sekali begitu ya.
Kalau tidak salah 1.222 masih di angka kisaran ribuan begitu ya?
Satu hari tuh paling tiga.
Itu hanya di hotel karantina saja. Jadi para pendatang yang masuk setelah 14 hari atau ada gejala di tes PCR baru positif, ya itu saja sih. Iya. Oke.

Belum, Canca?
Kangen nggak sama dia? Kangen ya. Sama.
Nenek. Sama kakek nenek. Tapi kalau di sana kalau soal makanan gampang sih, gampang.
Nggak sih untuk mendapatkan makanan, khususnya mungkin makanan Indonesia atau justru masak?
Sendiri. Mengobati kerinduan gitu ya. Kalau seringnya ya memang lidah Indonesia yang masak gitu. Oh. Karena kan ya banyak.
Yang tidak halal juga ya dan selera ya, kalau taste-nya beda sih taste makanan Indonesia dan Iya sih. Iya, jadi masak ya. Gampang di sini kalau.
Menemukan makanan Indonesia ya. Soalnya karena di sini kan memang banyak PMI, apa, pekerja migran.
Jadinya sering ada juga tempat-tempat apa kayak store-store Indonesian.
Ini biasanya Mbak Rifa sama Mas Sesa kan masak sendiri nih. Biasanya masak apa sih? Penasaran kita.
Yang praktis ya kalau saya paling masak agak banyak tuh ayam ungkep gitu. Terus taruh kulkas, taruh freezer.
Terus tinggal digoreng.
Tapi aktivitasnya dengan WNI lain apakah ada kegiatan misalnya kirim-kirim makanan? Kalau sekarang kan.
Kita lagi rame nih ngirim-ngirim hampers segala macam nih. Di sana juga ada nggak sih sama WNI, apalagi kegiatan?
Mungkin saja ada pengajian atau apa? Oh iya ya, kalau dengan WNI kemarin sempat ada merayakan Kartini juga di sini dengan Indonesia Diaspora Network.
Itu ada fashion show. Baru kemarin Kartini fashion show dan apa ya? Itu kumpul bersama. Tapi menarik ya, boleh ya.
Iya, boleh. Kumpul-kumpul gitu. Pengajian juga sering. Mhm. Kita rutin 2 minggu sekali sebelum Ramadan. Setelah Ramadan juga.
Sebetulnya ya masih ada acara pengajian juga, cuma ya ini masih terkendala kemarin.
Positif itu. Iya, gara-gara pilek. Oke.
Oke, baik. Nah, ini kan sudah 5
Tahun tadi ya katanya ada di Taiwan, kira-kira apa nih yang paling dikangenin dari suasana Ramadan di Indonesia?
Kalau saya ini makanan buka puasa itu kan biasanya dikasih apa gorengan habis itu Apa namanya sirup. Takjil ya.
Itu yang ya sebenarnya bisa sih di sini bisa, cuma ya beda lah dan juga seringnya kepikiran kadang-kadang masih dirupiahin itu ya. Tapi biaya hidup di
Semoga puasanya lancar.
Ya puasanya. Oh, udah ngantuk. Dadah.